Toko roti ini buka dari pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Itu harus mengikuti kesiapan yang ada di Kementerian Investasi.